Pasca merekrut pemain bintang dunia sepekan lalu, penjualan jersey Persib bertuliskan nama Michael Essien melonjak tajam.
Sejumlah strategi bisnis seperti promo sengaja dilakukan manajemen Persib guna meningkatkan penjualan jersey bertuliskan Michael Essien yang telah terjual sebanyak 250 buah.
Sejak kedatangan bintang asal Ghana tersebut ke Bandung.
Senin siang, Graha Persib di kawasan Sulanjana, Bandung dipenuhi bobotoh yang antusias ingin mendapatkan kartu keanggotaan Persib.
Manajemen Persib sengaja mempromosikan paket keanggotaan yang terdiri dari kartu anggota Persib, pernak-pernik sponsor, kartu asuransi, serta jersey bertuliskan nama Michael Essien.
Pihak PT Persib Bandung Bermartabat mengaku penjualan jersey Michael Essien melonjak tajam sejak Essien bergabung dengan Persib.
Tingginya permintaan Bobotoh akan jersey Michael Essien menyebabkan pihak manajemen Persib membatasi pencetakan jersey hingga 31 Maret mendatang.
Persib Bandung resmi merekrut pemain bintang dunia asal Ghana Michael Essien Selasa 14 Maret 2017.
Berdasarkan data dari Transfer Market, nilai Essien mencapai 11 miliar rupiah.
Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.